Sehari setelah menginjakan kaki di Makassar, Bernardo Tavares dan Paulo Duarte, pelatih serta asisten pelatih asal Portugal, langsung menggelar latihan perdana.
Pemegang lisensi kepelatihan Pro UEFA ini sudah malang melintang melatih klub Trisense Portugal, Africa Lion Tanzania, Al Nahda Oman, New Radiant Maladewa, Benfica de Macau Macau, Churchill Brothers India, dan Helsinki AFK Finlandia.
Bekal inilah yang membuat manajemen PSM Makassar memanfaatkan jasanya.
Apalagi PSM Makassar sempat terseok-seok untuk lolos dari jurang degradasi Liga 1 2021 hingga dipaksa berada di papan tengah atau posisi ke-14.

Diikuti 21 pemain, latihan lebih berfokus pada pengembalian kebugaran pemain yang sangat menurun setelah Liga 1 2021-2022 berakhir Maret lalu. What I saw today, and I already guessed that is going to happen, that we need to work hard in our fitness because many players were stopped too much time, and now it's time to prepare not just mentality, not just tactical, not just technical, psychology, but
Di babak penyisihan Piala AFC, PSM Makassar akan menjajal Kuala Lumpur City FC pada 26 Juni dan Tampines Rovers Singapura pada 30 Juni mendatang.
Ali Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.